Sekarang kamu sakiti Ardi.
Boleh, kamu harus lawan ya.
Aulia sadar, Aulia.
Aku mau pulang.
Aulia, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Ini aku Ardi, calon suami kamu.
Dan setelah itu.
Pulang ke rumah.
Aulia, kamu harus sadar, Aulia, kamu harus lawan itu semua.
Ini dia rumahku.
Maafin aku ya soal kemarin.
Kejadian di rumah Pak RT.
Aku benar-benar gak tahu.
Ya, aku berharap sekarang mama kamu gak tahu.
Aku takut kalau ibu.
Gak mau kehilangan kamu, Mas.

Ada aku kok.
Wahai kaca benggala.
Tolong kau tunjukkan di mana Arman.
Pokoknya kamu tenang aja. Nanti biaya apartemen kamu aku yang cover semuanya ya. Jangan lupa mobil.
Kamu berani sekali mengkhianati cinta anakku.
Kamu berani mengkhianati perjanjian kita.
Aku harus ke sana.
Aku harus cari tahu.
Bu Risma, saya bisa jelasin semuanya.
Yang, ibu ini siapa sih?
Kok marah marah sama kamu?
Berani-beraninya kamu jalan sama calon suami anak saya.
Bu Risma, tolong jangan bikin sekretaris saya ketakutan.
Jadi kamu bawa sekretaris ke hotel?
Bener-bener kamu tuh gak punya harga diri ya.
Ingat perjanjian kamu sama anak saya.
Bu Risma, ini semua tuh salah.
Aulia.
aulia tuh apa
Aulia tuh gak cinta sama saya.
Sekretaris saya itu cinta sama saya, selalu ada buat saya.
Lagian siapa juga sih yang mau ibu mertua yang tega nyantet anak sendiri?
Kamu jangan banyak omong ya.
Saya bisa bikin kamu bangkrut tahu. Berani dia. Dia belum tahu siapa saya.
Foto target baru ke WA. Pokoknya segera dilakukan.
Tapi nanti kamu belajar masak ya.
Aku bahagia deh.
Walaupun kita cuma di rumah petak kayak gini.
Tapi aku masih tetap ngerasa tenang sama kamu.
Sama, aku juga.
Insya Allah besok kita akan segera nikah ya.
Makasih ya Mas, udah mau selalu jagain aku.
Yaudah yuk kita makan.
Kamu dengerin ibu.
Sekarang kamu sakiti Ardi.
aulia kamu harus selamat ya
Aulia sadar, Aulia.
Aku mau pulang.
Aulia, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Aulia, ini aku Ardi, calon suami kamu.
Dan setelah itu.
Aulia, kamu harus sadar, Aulia, kamu harus lawan itu semua.
Iya.
Kok Ardi, Aulia?
Sudah, udah sini kamu dengar.
Kamu tenang dulu.
Ya, kamu tenang dulu.
Enggak, kamu dengerin aku dulu. Kamu.
Aulia, Aulia sadar Aulia.
Lepasin, aku mau pulang.
Ini semua perbuatan ibu kamu.
Ya, lepasin. Lepasin, kamu siapa?
Aulia, tunggu.
kamu diberi aku dulu
Kamu jangan pulang ya.
Kamu dengerin aku ya.
enggak enggak enggak
Aku gak bakal biarin kamu.
Aku mau pulang.
Istri.
Aku mau pulang.
Bawa dia ke rumah Ustadz ya.
Untuk dirukiah.
Akan saya bawa ke rumah Pak Ustadz.
Walaupun Aulia seperti itu.
Aku tetap mencintai dia.
Karena Engkau ya Allah.
Piket sudah beres, Bos.
Ini bos mau bicara.
Kamu lakukan?
Risma denger ya.
Ini cuma peringatan kecil buat kamu.
Kalau kamu benar-benar menggunakan ilmu hitam.
Buat ngancurin bisnis aku.
Aku gak bakal segan buat hancurin hidup kamu.
Tega kamu, Arman, tega!
Aku nggak main-main ya.
Sekarang mana anak buahku?
Sudah kami bikin lumpuh, Bos.
Bagus.
Sekarang kamu antar pulang dia.
Ambil kursi roda.
Saya habis mukul Mas Ardi, Pak.
Semua sudah kehendak Allah.
Tapi sebenarnya bukan saya, Pak.
Bukan saya yang mau mukul.
Saya diguna-guna sama ibu saya sendiri, Pak Ustadz.
Saya menyesal, saya minta maaf.
Ibu udah restuin kita.